Maka pada jam.
Dengan mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim.
Menetapkan Saudara Ganjar Pranowo.
Sekarang adalah Gubernur Jawa Tengah.
Sebagai kader dan petugas partai.
Untuk ditingkatkan penugasannya.
Sebagai calon Presiden Republik Indonesia.
Dari Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan. 21.
April 2023 menjadi hari bersejarah.
Bagi PDI Perjuangan dan Ganjar Pranowo.
Tepat sehari sebelum Idul Fitri,
Ketua Umum PDI Perjuangan.
Mengumumkan Ganjar Pranowo sebagai calon presiden.
Pengumuman itu pun mendapat sambutan Presiden Joko Widodo.
Presiden Jokowi menilai Ganjar sebagai sosok pemimpin.
Yang dekat dengan rakyat karena kerap turun ke bawah.
Untuk itu, saya sangat mengapresiasi.
Saya sangat menghargai keputusan.
Ibu Megawati Soekarnoputri.
Ketua Umum PDI Perjuangan yang baru saja.

Bakal calon presiden yang diajukan oleh PDI Perjuangan.
Yaitu Bapak Ganjar Pranowo.
Ganjar ini adalah pemimpin.
Yang
selalu turun ke bawah
Ganjar Pranowo turut diberikan kesempatan berbicara.
Setelah mendapat restu Megawati.
Melenggang ke kontestasi Pilpres 2024.
Gubernur Jawa Tengah ini menegaskan
Sosoknya lahir dan dibesarkan oleh partai.
Ia pun berkomitmen menjalankan mandat baru.
sebagai calon presiden jokowi dodo

Dengan meneruskan kerja politik.
Dan kebangsaan Presiden Joko Widodo.
Tentu saya ingin mengucapkan terima kasih secara khusus.
Pada Mbak Puan.
Yang dalam penugasan-penugasan politik.
Pernah menjadi pasukan tempur.
Panglima Tempur di Jawa Tengah.
Sampai dengan dua periode.
Nana, terima kasih yang selalu memberikan arahan.
Ibu Mega, terima kasih.
Mengucap Bismillahirrahmanirrahim.
insya allah kami akan memaksanakan tugas ini
Sejumlah kader PDIP di DPC Kota Surakarta.
Solo, Jawa Tengah.
Mereka bahkan ikut memutihkan rambut ala Ganjar.
Sebagai wujud dukungan.
Kepada Capres Ganjar Pranowo.
apakah d heel nduk supaya mem typically
jangan memintai kita
akan menggunakan suara p translation
d pertulung wbc
bisa dilihat ya jadi lebih segar sih kalau sama pak ganjar nih pak

Nanti jadi presiden juga masih ajak lari saya nggak sih, Pak? Masih ikut ya, Pak?
Pokoknya jadi apa pun di mana pun kalau ada waktu olahraga, gunakan kesempatan itu.
Biar sehat, fit terus. Biar tetap sehat.
Pak, ini di sisa masa jabatan Bapak, apa sih Pak program prioritas yang nanti akan Bapak lakukan untuk Jawa Tengah? Ya.
Masih banyak ya, pasca Covid kita harus segera recover untuk mengembalikan.
Seluruh potensi yang ada atau program yang dulu sempat terpostpone karena pandemi.
Umpama pertumbuhan ekonomi, terus kemudian penurunan angka kemiskinan.
Maka di tengah waktu yang pendek ini kemarin kita coba yang angka kemiskinan ekstrim itu kita dorong.
Bekerjasama dengan kawan-kawan, bupati wali kota, agar ada mikro target.
Jadi mikro targetnya ini dicari.
Di mana lokasinya, kondisinya seperti apa, siapa yang harus mengerjakan, siapa harus mengawasi gitu ya.
Kalau kita harus mencari sumber daya untuk membantu mereka, kira-kira di mana?
Di luar APBD.
Nah, ini coba proses-proses yang kita minta dilakukan percepatan dan seluruh kekuatan yang bisa kita dorong untuk gotong royong kita lakukan.
Tentu saja kita menyiapkan beberapa PR-PR yang lain.
Karena waktu-waktunya masih berjalan nih Mbak, program saya sampai 5 September ya.
Umpama dalam minggu depan ini UMKM.
Kita mau show agak besar setelah kurang lebih 10 tahun ya masa jabatan saya di Jawa Tengah ini untuk kita lihat yuk UMKM yang sudah naik kelas berapa.
Yang hari ini mereka sudah bisa ekspor berapa.
Yang praktek buruknya.
Jadi tidak hanya praktek baik yang kita munculkan, tapi praktek buruk atau kegagalan yang bisa kita tampilkan agar orang bisa belajar tadi.
Agar tidak salah itu seperti apa, itu beberapa antara lain dari indeks-indeks yang ada.
Memang ada empat yang sampai akhir jabatan saya ini mesti ada effort besar.
Satu, tadi penurunan angka kemiskinan.
Yang kedua adalah pengendalian inflasi.
Karena situasi dunianya seperti ini.
Memang yang dua terakhir ini biasanya kalau yang tidak sering bicara soal-soal yang sifatnya teknokratis, publik tidak banyak tahu ya.
Tapi empat hal ini yang indikator-indikator penting yang kemungkinan saya bisa jadi tidak tercapai.
Dari ratusan indikator yang ada.
Nah, inilah yang sekarang kawan-kawan lagi bekerja.
Digenjot ya, Pak?
Menarik, Pak, tadi 10 tahun gubernur, terus DPR juga.
Keduanya yang mana yang paling menyenangkan?
Atau beda-beda nih Pak?
Kalau waktu saya di Dewan begitu, Mbak.
Lebih banyak pada fungsi-fungsi kontrol, oversight gitu ya.
Fungsi budgeting, bagaimana kita menyiapkan dukungan budget untuk mencapai program-program yang sudah disiapkan oleh pemerintah.
Atau barangkali mengkoreksi.
Tapi sekarang pindah nih dari sini ke pemerintah.
Pemerintah maka merencanakan.
Mulai dari nol, terus kemudian target-target prioritas begitu.
Sampai kemudian bagaimana kita mengimplementasikan.
Gantian saya dikontrol.
Maka sebenarnya check and balances system ini yang alhamdulillah saya dapat dua gitu.
Sehingga bisa mengerti suasana kebatinan yang muncul pada fungsi pengawasan di dewan dan bagaimana di eksekutif.
Pak, ini rencana selanjutnya Pak setelah diumumkan sebagai capres.
Apakah nanti juga akan cuti atau lanjut, Pak?
Kayaknya menunggu dinamika ya Mbak ya.
Karena saya 5 September sudah selesai.
Dan sampai dengan 5 September.
Kami masih punya PR besar tadi itu yang mesti kita bereskan.
Ibarat lari maraton gitu ya.
Larinya panjang nih. Udah.
10 tahun, sekarang tinggal beberapa bulan.
Saya sampaikan pada kawan-kawan tim saya.
Tim saya itu ada teman-teman dari dinas.
Pemerintah provinsi dan kawan-kawan di kabupaten kota.
Bahkan sampai desa-desa, kades-kades gitu.
Kita ajak bareng-bareng mereka.
Untuk yuk kita selesaikan tugas kita bareng-bareng yuk.
Garis finish sudah kelihatan.
Jaraknya sudah dekat.
Energi kita sudah lelah.
Tapi tahukah bahwa kita harus tetap berjalan.
Bahkan dipercepat sampai finish.
Jadi menjelang finish tuh larinya tambah kencang.
Tambah kencang ya Pak?
Pak, tadi menarik, Pak.
Kemarin-kemarin kan saya sempat laris bareng Bapak.
Pak Ganjar capres.
Masyarakat bilang seperti itu ya Pak.
Karena kalau dibilang Pak Ganjar capres,
Didukung itu jadi sungkan atau nggak apa-apa Pak sekarang tanggapannya?
Masyarakat mengekspresikan macam-macam.
Pak Ganjar, apa kabar pagi?
Ya teriakan itu sekarang lebih kenceng aja.
Karena mungkin mereka kemarin nonton TV di tanggal 21 April kan.
Sehingga ya banyak orang tadi ketemu.
Salaman sekaligus maaf memaafkan setelah Idul Fitri gitu ya.
Ya, ekspresi masyarakat banyak sekali.
Ada juga yang masih protes.
Pak, jalannya belum beres, ah, gitu.
Itu bagian yang menurut saya ekspresif dari masyarakat.
Yang menarik lah untuk kita bisa merespon.
Ada yang menarik nggak sih?
Kalau jalan bareng sama teman-teman seperti itu, Pak?
Ya, ini sebenarnya teman-teman sepeda saya.
Dan salah satunya dokter.
Dengan dokter saya, dokter pribadi juga.
Kawan-kawannya selalu nemenin saya.
Nah, ini waktu saya jatuh ini tangannya patah.
Mereka punya solidaritas.
Udah ada Pak Gubernur nggak boleh naik sepeda gitu ya.
Dan akhirnya kayak saudara itu.
Jadi Boleh dikenalin nggak Pak Dati?
Apa? Boleh, boleh nanti.
kita sambil sabar kali ya pak ya
Ya Pak ya. Kayaknya kalau jalan sama mereka.
Ini ya Pak, nggak bosen-bosen bercanda terus.
Nah, ini nih temen-temennya atau gengnya.
Biasanya dia larinya.
Udah berapa kilo?
Asal tahu ya, Ibu.
Udah keliling-keliling, saya masih di beberapanya udah keringetan deh.
Udah lincah banget ya.
Karena dia punya target-target mau ikut event-event lari.
Tapi muda ya?
Pak Hendra ini yang dia cyclist.
Ini udah siap nih.
Ini jersey yang.
Aduh, kita bocorin.
Iya, enggak apa-apa.
Spill dikit lah, Pak ya, spill, spill.
Sedikit ya.
Jadi buat event pemerintahan saya dan Gus Yasin yang terakhir.
Kemarin dia buat Bung Karno sama Bung Hatta.
Versi yang laki, Pak.
Nah, untuk versi perempuan ada Bu Fatmawati sama Era Kartini.
Pak Bambang, Pak Dokter.
Dulu di Rumah Sakit Karyadi.
Pernah jadi dirjen.
Bantu Pak Gubernur.
Lagi beliau.
Gitu.
Beliau Dr. Fahmi ini.
Ya lari oke.
Hal-hal yang paling menarik nih Pak sama teman-teman kalau lagi lari ini.
Apa ada?
Ini candaannya kalau kita lari.
Saya merasa tidak jadi apa-apa.
Pak Ganjar gimana nih Pak kalau sosoknya Pak Ganjar di mata teman-teman?
Ketika diumumkan jadi capres berubah nggak nih, Pak? Coffee and Coffee.
Tapi tetap jadi Pak Ganjar yang kayak dulu ya Pak?
Kata Bapak soalnya nggak berasa jadi apa-apa kalau sama teman-teman, Pak.
Ini kan suka lari ya, Pak?
Fisiknya Bapak gimana, kayak sehat terus sih, Pak?
Yang jelas 10 kali lebih kuat dari yang baru.
Ya pasti lah Pak, saya udah gak kuat ini.
Kalau misalnya orang lain pengen lihat keseruan Pak Ganjar sama teman seperti ini.
Bahkan kalau Pak Ganjar bilang nggak kayak jadi gubernur ya Pak, kayak biasa aja ya Pak.
Bisa ketemu tadi teman-teman ojek gitu ya.
Terus kemudian ketemu warga, ketemu masyarakat.
Sesuatu yang menyenangkan, ya itu.
Dengan mereka dia bisa mengekspresikan sesuatu, menyampaikan sesuatu.
Ya ujung-ujungnya dari semua kan mereka bos saya.
terus lagi ya
Itu bos saya kan. Oke. Pak, nanti berarti saya diajarin.
Lari lagi ya Pak ya. Nanti kita lanjut lagi ya Pak.
Lanjut lagi ya. Oke. Kasih ya.
Saya sih selalu rindu dimarahi ya.
Itu ketika beliau menunjuk-nunjuk.
Ketika beliau marah-marah dengan intonasi yang tinggi itu apa artinya?
Beliau itu peduli.
Itu ya sederhana sekali lah pokoknya.
Ning nek Pak Ganjar selalu nyarah.
Kalau ada makanan temennya dikasih semua.
Harapannya nanti kalau sudah menjadi orang nomor satu di Indonesia.
Itu bisa memperhatikan tanah kelahirannya.
Bakal calon presiden dari PDI Perjuangan, Ganjar Pranowo, lahir di Tawangmangu, Karanganyar, Jawa Tengah.
Saat itu ayah Ganjar yang menjadi anggota kepolisian ditempatkan di Polsek Tawangmangu.
Keluarga Ganjar kemudian mengontrak rumah yang tidak jauh dari markas Polsek Tawangmangu.
Menurut tetangga Ganjar, Sarwono, keluarga Ganjar sederhana.
Suka bergaul dan ramah kepada tetangga.
Semasa kecil, Ganjar termasuk anak periang dan suka bermain dengan teman-temannya.
Bagi Menuk, teman sekelas Ganjar, Ganjar kecil adalah sosok anak yang suka berbagi makanan dan tidak suka pamer.
Bahkan saat masih banyak anak yang tidak memakai sepatu ke sekolah dan Ganjar sudah memiliki sepatu.
Ia rela mencopot sepatunya agar bisa terlihat sama dengan teman-temannya.
Sementara itu, Sriyati, guru yang mengingat Ganjar sebagai anak yang mudah bergaul, berharap.
Jika nanti terpilih menjadi presiden, Ganjar bisa memajukan tanah kelahirannya dan membangun sekolahnya.
Sriyati menambahkan, Ganjar terlahir dari keluarga sederhana, dari pasangan Pramuji dan Sri Suparni.
Dan anak kelima dari enam bersaudara ini dididik dengan disiplin tinggi.
Profesi ayah sebagai polisi tidak menjadikan Ganjar jemawa.
Meski sama seperti anak-anak pada umumnya, sejak kecil jiwa kepemimpinan Ganjar sudah terlihat.
Sebenarnya pada saat saya mahasiswa itu, kata teman-teman, saya punya passion politik.
Terus kemudian pilihan.
Ya kalau pemenangnya dulu kan sudah ketahuan pasti Golkar.
Golkar bukan partai loh waktu itu.
Sehingga Indonesia itu punya sejarah bukan partai ikut pemilu.
Jadi sebenarnya pernah terjadi situasi itu.
Partainya cuma dua, P3 sama PDI saat itu.
Golkar partai pemenang.
Nah, mahasiswa itu kan biasanya lebih apa ya, pemikirannya lepas, berani, idealis gitu.
ya melatar belakangnya apa sih pak
Yang melatar belakangnya apa sih Pak? Karena kan background orang tua polisi ya kan Pak.
Nggak ada PD-PD-nya gitu. Iya. Ini apa?
Lahir sendiri loh.
Kalau polisi beserta keluarganya era Orde Baru kan dipaksa harus Golkar.
Dipaksa harus Golkar.
Maka pada saat saya SMA kos di Jogja, terus kemudian kuliah di Jogja, kos juga gitu ya.
Saya cukup independen.
Minimal dari orang tua ya.
Soal komunikasi tiap hari kan ya jarang-jarang gitu ya. Betul.
Karena tiap hari di Jogja belajar.
Lalu Pak, dinamikanya nih Pak selama jadi PDIP seperti apa Pak? Kan bisa dikatakan Bapak cukup panjang perjalanan.

Puluhan awal ikut kampanye, setelah itu berhenti.
Awal saya ke Jakarta tiap malam ke rumah Bu Mega.
Ya tentu tidak kenal sama Bu Mega.
Kita duduk aja di sana.
Lebih sering jumpa sama Pak Taufik Kiemas waktu itu.
Di dapur, melihat bagaimana orang bergerak memberi.
Jadi wah, semangat kita tuh lawan, lawan, lawan dia dong.
Masih muda Mbak ya.
Lalu 97 nggak ikut pemilu, wah makin kita pede.
Bangga, Mbak, punya pride.
Meskipun saya bukan siapa-siapa.
Pada saat diklat partai inilah sebenarnya pemikiran Bu Mega yang melihat.
Loh kok 99 kita menang, terus kemudian menjelang pemilu 2004 kita mesti menang lagi.
Tapi kita kok seperti nggak siap.
Kemenangan 99 itu seperti kaget gitu ya.
Menang, banyak kasus, banyak persoalan.
Kadernya boleh dikata banyak, tapi secara substantif.
Kayaknya perlu kapasitasnya ditingkatkan deh.
Itulah ide pemikiran Bu Mega yang luar biasa.
Kemudian dibuat diklat partai.
Itu yang menghasilkan.
Ahmad Basarah sekarang wakil ketua.
tri media panjaitan
itu dulu di sana semuanya
Ingat Pak Lauli, Trimedia Panjaitan.
Hutan. Itu dulu di
Di sana semuanya. Lalu Pak, menarik. Sosok Bu Mega seperti apa, Pak? Sosok Bu Mega seperti apa? Menginspirasi.
Kepemimpinan Bapak. Itu adalah tokoh yang punya kesabaran.
Orang yang selalu konstitusional.
Jadi itu membuat saya ideologis.
Apakah itu mempengaruhi gaya kepemimpinan Pak Ganjar?
Saya belajar betul kesabaran.
Perjuangan itu dari Bu Mega.
Bu Mega itu dimaki-maki berkali-kali loh.
Yang emasnya di situ, meskipun tidak semua orang suka ya.
Tapi belum punya.
Dan ditunjukkan sikapnya.
Bahkan suatu ketika pernah disampaikan pada seseorang.
Dan seseorang itu menyampaikan kepada saya.
Kalau cara berjuangnya seperti itu,
Pilihannya kalau tidak melakukan.
Daripada kalah, saya pilih kalah.
Wah, saya merinding gitu.
Makanya sekarang Bu Mega kenapa bicara
Menang lagi.
Disiapkan dengan baik.
Karena kita pernah menang, pernah kalah.
Kalah itu tidak enak.
Maka semua mesti disiapkan.
Seluruh kader mesti siap.
Sehingga seluruh lini juga harus disiapkan.
Mana yang ke jabatan publik legislatif, mana yang ke eksekutif.
Di pusat maupun di daerah.
Mana yang harus mengurus partai.
Maka di PDI Perjuangan itu ada namanya tiga pilar partai.
Struktural, eksekutif, legislatif.
Maka kalau ngambil keputusan mesti jadi satu.
Gitu. Sehingga ketika ketemu dengan masyarakat, ketemu dengan rakyat,
Ya dia mesti bisa menyerap aspirasi.
PDI Perjuangan itu apa sih? Identik dengan apa?
Karena dulu memang dari situ.
Meskipun nilai-nilai itu hari ini ya sudah banyak yang bergeser.
Yang sandal jepitnya sudah pada naik kelas gitu kan.
Maka sering kita dimarahin.
Jangan lupa kamu, kamu dulu sandal jepit gitu.
Maka sebenarnya saya menerjemahkan marhaenisme hari ini.
Itu ya seperti itu.
Kalau kamu kaya, nggak usah kamu tunjukkan kekayaan.
Pernah dimarahin gak sih?
Mega kan ini lama Pak, dari muda sampai sekarang.
Pernah dimarahin nggak?
Saya sih selalu rindu dimarahi ya.
Karena ibu itu kalau marah mengarahkan.
Umpama saya diomongin tentang bencana, kamu mesti siaga.
Itu ketika beliau menunjuk-nunjuk.
Ketika beliau marah-marah dengan intonasi yang tinggi itu,
Artinya sebenarnya beliau itu peduli.
Itu artinya saya peduli.
Awas itu yang miskin.
Awas problem lingkungan.
Jadi kalau saya lihat itu clue buat kita.
Oh, mungkin saya bekerjanya kurang baik.
Karena ibu itu setiap memberikan pesan politik kepada kita.
Enggak pernah cerita soal materi.
Padet. Ceritanya ideologis.
Soal isu perempuan, isu anak.
Isu lingkungan itu.
Beberapa kali saya juga dikonfirmasi.
Waktu Semen Rembang itu gimana ceritanya?
Saya ceritakan ini loh Bu urutannya.
Kemarin Wadas saya ceritakan ini loh urutannya.
Dan saya bertanggung jawab pada soal itu.
Berarti nanti kita lanjutin lagi nih, makin menarik Pak.
Kita masih banyak titik-titik lagi.
Kayaknya minum dulu ya Pak biar hangat.
Biar suasana politiknya hangat ya, Pak.
Kalau panas kebakar ya, Pak? Panas bahaya. Wah, ya.
Ketika politik itu sudah tidak bisa menyatukan.
Maka seni dan budayalah yang menyatukan.
Apa sih arti penting sosial media bagi seorang pejabat atau politisi?
Atau bagi Pak Ganjar berpengaruh, Pak?
Yang pertama, Mbak, saya bermedsos itu sejak saya di DPR.
Nah, medsos kemudian menjadi tempat meeting point saya.
Mendapatkan kickback, mendapatkan komplain, kritik, dan sebagainya.
Dan sekaligus ini adalah media komunikasi.
Maka di YouTube, umpama kemarin kita ngobrol dengan kawan-kawan YouTube Indonesia.
Kalau justru buat apa Pak Ganjar?
Saya bisa menjelaskan lebih banyak.
Apakah ide, apakah diseminasi.
Sebagai orang partai, apa yang menjadi misi, nilai-nilai ideologis.
PDI Perjuangan saya sampaikan sekaligus.
Dan saya coba mengcombine ya, mengawinkan antara.
Apa sih peran kader partai dengan fungsi-fungsi dalam jabatan publik dan pemerintahan?
Ini ketemu kok. Semua partai itu cita-citanya juga baik.
nah tinggal eksekusi
Seperti kita belajarnya bareng, tapi ketika ujian belum tentu semua lulus kan.
Jadi medsos penting.
Ibu Atikoh suka cemburu gak sih, Pak?
Aduh, banyak banget nih fansnya atau apa? Enggak.
Dia seneng aja.
Apalagi kalau bisa ngelihat kalau ada cerita-cerita lucu.
Dan dia mulai memahami bahwa suaminya itu bukan miliknya.
Suaminya sekarang menjadi milik publik.
Anak saya tahu bahwa ayahnya juga bukan miliknya.
Ayahnya juga milik publik.
Dan kami fair secara terbuka.
Maka kadang-kadang saya merasa bersalah dan berdosa.
Karena waktu saya tidak terlalu banyak untuk mereka.
Itu tadi pertanyaan di awal tadi.
Piknik bareng keluarga itu menjadi sesuatu.
Itu semahal apa pun saya akan bayar.
Pak, ini dari tadi belakang ramai lagi nih Pak, mainan mainan nih Pak ya. Ini.
Mainannya buat apa aja sih, Pak?
Unboxing mobil Bapak ini banyak barang.
Jadi rumah kedua ya Pak? Iya.
Sebenarnya ada banyak mainan ya.
Ini kalau anak-anak pasti suka main dokter-dokteran gitu ya.
Coba kita tunjukin nih Pak Ganjar.
Kalau pengen tahu dalamnya apa, ini mainan.
Ini biasanya cewek suka.
Iya. Ini buat siapa sih, Pak? Buat apa?
Ya anak-anak aja.
Kalau saya ketemu anak-anak kecil gitu.
Mau mainan nggak itu?
Nggak ada itu kayaknya anak-anak nggak mau mainan. Nggak.
Ada ini.
Ini anak untuk sekolah, anak sekolah.
Saya kasih tumbler agar dia bawa minuman sendiri. Minum.
Jadi ini tumbler yang kita kasihin ke anak-anak.
Belajar ya.
Kan nggak mau dong dikasih begini.
Harus panas.
Ya, ya, ya. Satu.
Satu, yo, ya, ya. Ya, ya, yo. Banyak yang senang nih. Senang dapat tumbler ya.
Seru ya Pak ya tadi.
Kebahagiaan saya itu.
Kita punya games nih, Pak.
Biar cair sedikit, Pak.
Suasana di tengah-tengah hujan udah berhenti ya Pak ya.
Jawab cepat ya Pak ya.
Oke, sudah siap Pak Ganjar?
Oke, Pak Ganjar lebih milih makan di restoran mahal.
Atau warung pinggir jalan.
Pilih makan sambal tempe atau sambal terong?
Kemudian pilih Bu Mega atau Pak Jokowi?
Itu ada grade-nya.
Dan kamarnya berbeda.
Bu Mega pasti saya pilih karena saya apa namanya anggota partai.
Kalau Pak Jokowi itu karena saya anak buahnya di pemerintahan.
Itu dua kamar berbeda.
Lari atau sepeda, Pak?
Walaupun cedera nih ya.
Ya kan belum ini ya.
Ya, mulai gemar lari.
Milih musik Metallica atau Slank?
Berarti coba ya, mau tes lagu Metallica dia hafal nggak ya? Nggak ada ya.
enggak ada ya
Coba ada musik Metallica ya, tolong Pak kameramen dipasangkan.
Pengen mendengar suara Pak Ganjar.
Coba Pak dikit Pak.
Yang favorit yang waktu itu Bapak sering nyanyi apa tuh?
Yang Bapak hafal apa?
Udah gitu aja.
Tapi hampir semua musik sebenarnya saya suka.
Termasuk musik Jawa.
Nah, musik Jawa ini menarik.
Terus kemudian sekarang muncul kayak model.
Oh, jauh dibanding Kate.
Mempopulerkan lagu Ojo Dibandingke, tapi tidak banyak orang tahu siapa penulisnya.
Dan ternyata ada Abah Lala yang orang Boyolali.
Yang ternyata dia pernah membuat lagu untuk saya waktu saya kampanye.
Ya mesti menang.
Ta ơi ơi.
Dia orang mampu.